Sidang isbat akan digelar pada pukul 6 sore tadi dan akan ada konferensi pers yang akan digelar pada pukul 19 malam nanti untuk melihat pernyataan resmi dari pemerintah.
Untuk membahas bagaimana dengan pemantauan hilal ini dan juga bagaimana kita memaknai Hari Raya Idul Fitri nanti pada 1 Syawal.
Langsung kita terhubung dengan Rektor Universitas Islam Internasional Indonesia,
Ada Profesor Komarudin Hidayat untuk berdiskusi jelang penetapan 1 Syawal 1443 Hijriah.
Selamat malam, Assalamualaikum Profesor Komarudin.
Selamat berbuka puasa, Prof.
Semoga lancar ya sampai malam ini ya, terakhir insya Allah ya.
Prof, berdasarkan pantauan hisab nih, hilal sudah terlihat berada di ufuk sejauh 4 derajat.
Dari pemantauan beberapa titik.
Ini artinya kemungkinan besar umat NU dan Muhammadiyah akan merayakan Idul Fitri besok hari.
Bagaimana pandangan Anda soal ini, Prof. Komar?
Ya, pertama Lebaran ini bukan milik NU, bukan milik Muhammadiyah.
Tapi milik umat Islam Indonesia.
Nah, pertanyaannya kemudian siapa yang menjadi rujukan dalam ketentuan?
Tapi pemerintah pun kan tanya pada ahli.
Yaitu ahli ilmu.
Ahli ilmu itu dalam bahasa Arab namanya ulama.
Dalam bahasa Indonesia.
Oleh karena itu kita percayakan pada ahlul ilmi, ulama dan saintis untuk bukan.
Duanya baik hisab maupun rukyat itu satu paket.
Hisab, dirukyat.
Ketika ada ru'yat kemudian dihisab.
Jadi Al-Quran sendiri kan juga mengenalkan istilah kisah.
Oleh karena itu kalau ada pemisahan ru'yah dan hisab itu sungguhnya agak membingungkan.
Karena Quran juga mengenalkan Islam.
Kalau Anda katakan hisab rukyat belum familiar ya.
Tapi kalau hitungan penampakan dari berapa masyarakat.
Kita juga berdasarkan penampakan bulan sebelum Ramadan.
Kemudian fenomena alam berupa pasang surut air laut.
Apakah ini juga fenomena yang biasa terjadi jika menentukan satu Ramadan dan juga satu Syawal?
Yang pertama, saya sebagai orang awam.
Itu kan mengikuti orang yang punya otoritas.
Sebagai orang beragama yang punya otoritas.
Tapi ulama itu didirikan ulama karena dia alim, ahli ilmu.
Ya termasuk ilmu astrologi, perbintangan, ilmu hisab.
Kemudian dalam wilayah masyarakat non agama.
Sungguhnya ilmu hisab ini ya sudah populer sekali.
Kalender itu kan produk ilmu kitab.
Kalau tidak ada ilmu hisab, kan tidak ada kalender.
Dan selama ini kan kalender kita gunakan.
Hanya saja kemudian ketika menyangkut Idul Fitri dan puasa.
Ini dikaitkan ada sikap ibadah.
Ada unsur sakral.
Sehingga kemudian di sini tidak mata pendekatannya saintifik.
Tapi saya rasa ke depan akan terjadi satu progres yang semakin bagus.
Karena ketika kita rukyat.
Itu kan ini kan melihat.
Melihat apa? Dengan mata.
Mata kan bakat dengan teknologi.
Jadi rukyat pada akhirnya dia menggunakan jasa teknologi.
Di tanah air.
Ini kan di Indonesia penentuan awal Ramadan, Prof.
Dan juga Idul Fitri.
Kerap jadi sorotan publik, pembicaraan publik.
Salah satunya berkaitan dengan perbedaan penetapan satu Ramadan.
Kemudian 1 Syawal.
Akibat penggunaan metode dan kriteria hilal yang juga berbeda.
Bagaimana kita sebaiknya menjadi warga negara yang baik?
Kemudian warga muslim yang baik.
Pak Prof Komar.
Sepanjang itu menyangkut masalah agama.
Dan itu multitafsir khilafiyah.
dan masyarakat indonesia semakin keseluruhan kerja
Tentang perbedaan awal Ramadan.
Awal penentuan Idul Fitri lewat televisi, lewat YouTube, medsos.
Ini bagi saya terjadi satu publik yang luar biasa.
Dan rakyat akan tambah pinter.
Sekaligus rakyat menyadari bahwa di sana ternyata ada perbedaan.
Rasa sekarang ini rakyat kita sudah makin dewasa.
Yang problem itu kan kaitannya ketika nanti orang-orang di belakang.
Ibu rumah tangga.
Bagaimana menyiapkan makanan.
Kok nggak jadi?
Yang heboh kan begitu.
Kemudian sudah beli tiket.
Jadi aspek-aspek non agama yang buat heboh itu.
Tapi kalau pure keagamaan.
Saya rasa umat Islam Indonesia sudah biasa saja.
Meskipun saya bukan ahli agama ya, Prof. Komar.
Dan juga saya ingin menjadi apa ya, muslim yang baik tentunya.
Saya ingin tahu juga nih Prof.
Apakah benar kita kalau berpuasa itu harus digenapkan 30 hari?
Untuk berpuasa satu bulan penuh.
Tidak harus ya.
Bulannya itu kadang 30, ada yang 2 bulan. Nah, kalau ragu-ragu digenapkan.
Tapi ketika bulan ini jatuhnya 29 ya 29 aja. 29 aja.

Bulan kan tidak selalu 30 kan.
Januari, Februari, Maret kan juga beda-beda kan.
Itu pun bulan Komariah kan juga beda-beda.
Artinya kalau kita melihat dari negara lain juga ada perbedaan gitu, Prof.
Ada yang sudah mulai memasuki bulan suci Ramadan.
Katakanlah Australia yang lebih dahulu untuk berpuasa atau Ramadan.
Ketimbang dengan Indonesia.
Artinya memang keberagaman ini juga sudah terjadi di beberapa negara yang ada di dunia.
Saya rasa itu satu proses ya.
Saat akan menemukan satu formula yang tepat.
Karena si matahari, bumi, dan bulan kan beda-beda.
Bagi mereka yang puasa misalnya daerah kutub.
Itu bahkan ada midnight sun kan.
Tengah malam itu lihat matahari.
Sehingga kalau mereka puasa mengikuti matahari.
Mereka bisa seminggu 24 jam puasa terus gitu.
Karena perhitungan dan matahari itu kan berkaitan dengan geografi.
Karena berkaitan maka kemudian muncul berbagai penafsiran perbedaan.
Makanya ada perbedaan juga durasi berpuasa.
Ada yang hingga 18 sampai 19 jam.
Ini tergantung dari musim yang terjadi di suatu negara begitu ya, Prof?
Iya, dan itu juga ada unsur.
Tadi juga. Menurut.
Katanya sampai
Itu masih.
Ditolerir. Tapi rata-rata 16 jam kan.
Jadi mereka yang puasa dia harus tutup.
Niatnya ngikutin Mekah aja.
Nah, ini kan jadi masalah.
Di Mekah itu kira-kira jadi titik tengah.
Antara Eropa, Barat dan Asia.
Tengah. Jadi ketika terjadi perselisihan penentuan waktu.
Itu jadi cukup menarik.
Posisi Mekah itu di tengah di antara semua benua.
Jadi unsur moderating faktornya itu di Mekah.
Baik, kita berbicara soal hari kemenangan nanti.
Prof, setelah sebulan berpuasa.
Tentunya kita juga akan sedih ya.
Ditinggalkan oleh Ramadan.
Tapi juga akan semangat menghadapi hari raya kemenangan nanti.
Bagaimana Anda memaknai Hari Raya Idul Fitri nanti?
Di tengah pandemi COVID-19 yang masih terjadi di tanah air.
Yang pertama yang saya katakan ya.
Puncaknya kan sholat.
Selesai Ramadan, sholat itu puncaknya.
Tapi di Indonesia itu di-extend, dikembangkan.
Jadi masuk wilayah kultural.
Yaitu orang-orang urban pulang ke kampung.
Dan kemudian banjir di
Di sini ekonomi juga meningkat putarannya.
Pemerintah ikut memberikan fasilitas keamanan.
Jadi halal bihalal pulang mudik.
Ini kan ekspresi dari sholat puncak atau penutupan dari Ramadan.
Telah melebar menjadi wilayah budaya.
Dan nanti ada halal bihalal.
Bagi saya ini semua positif.
Dan merupakan kontribusi umat beragama.
Dalam memberikan budaya, pengkayaan budaya di Indonesia.
Dan itu tanpa APBN.
Dalam pengertian itu bukan dekret dari pemerintah halal bihalal itu.
Tapi ikut membantu putaran ekonomi, kohesi sosial, dan banyak sekali.
Baik, Prof.
Kita tadi disinggung juga mengenai mudik, kemudian halal bihalal.
Halal bihalal dan mudik lebaran yang sedemikian kolosal.
Saat ini menjadi acara khas ya dari Indonesia.
Sebuah inovasi dan juga kreasi budaya keagamaan yang sangat jenius dan juga berhasil.
Bahkan telah menjadi bagian dari agenda negara.
Termasuk juga menjadi tradisi di Indonesia.
Tidak bisa kita hindarkan dari agenda tahunan.
Kalau Anda mengomentari soal tradisi ini.
Apakah memang sejak dari dulunya sudah ada ya, Prof Komar?
Dulunya itu ya namanya habis puasa kan.
Zaman Nabi kan tidak ada mudik, rumahnya dekat sekali kok.
Dulu ketika umat Islam itu masih terbatas.
Satu kampung kan tidak ada pulang mudik.
Jadi mudik itu berkaitan juga dengan mobilitas ekonomi.
Jalan raya, kita pulang mudik.
Mudik sendiri kan istilahnya kan Jawa.
Tapi sekarang masyarakat luar Jawa juga ikut-ikutan kan.
Pulang bersama, mudik dan sebagainya.
Ini bagi saya sekali lagi bagus.
Tidak membebani negara.
Bahkan negara diuntungkan oleh tradisi pulang mudik ini.
Baik, di tengah pelonggaran yang diberlakukan oleh pemerintah.
Kita tahu bahwa ada himbauan dari pemerintah.
Untuk halal bihalal boleh saja, tapi tidak boleh makan bersama.
Apakah modifikasi ini sudah menjadi modifikasi yang seharusnya dilakukan?
Di tengah pandemi COVID-19 saat ini, Prof. Komar?
Yang perlu diingat bahwa umat Islam itu taat dengan anjuran pemerintah.
Ketika misalnya sholat jamaah tidak boleh, mereka pada di rumah.
Ketika kemudian masuk masjid jaraknya diperlonggar.
Jadi umat Islam dalam hal ini cukup positif, konstruktif.
Bahkan banyak ormas-ormas Islam juga ikut menggalakkan.
Vaksinasi dan sebagainya.
Jadi kalau toh sekarang pulang mudik, itu karena situasinya.
Pemerintah sudah memberikan kelonggaran.
Dan sekali lagi pemerintah diuntungkan betul dengan pulang mudik ini.
Karena terjadi satu putaran ekonomi.
Perputaran ekonomi agar kembali bergeliat di masing-masing daerah yang ada di tanah air.
Kalau kita membahas soal halal bihalal tadi.
Silaturahmi aman, Idul Fitri nyaman gitu ya Prof Komar.
Artinya tidak bisa lepas dari prosesi yang dilakukan di tengah silaturahmi.
Apakah perlu dilakukan dengan keluarga meskipun dilarang tadi makan bersama?
Intinya itu puasa kita ini memutihkan diri.
Satu putih di hadapan Allah dengan banyak bersyukur dan minta ampun.
Tapi Islam mengajarkan ampunan, pemutihan di hadapan Allah itu terganjal.
Kalau kita belum dilakukan pemutihan saling maaf di antara sama manusia.
Oleh karena itu,
Akan utuh puasa ini setelah kita juga saling bermaaf-maafan dengan sesamanya.
Nah, ini kan ajaran moral yang bagus sekali.
Ada dimensi kemanusiaan yang sangat mulia sekali.
Sehingga kemudian ketika Idul Fitri saling memaafkan.
Dengan hati lapang.
Kalau orang Jawa bilang kan lebar itu lebaran.
Dan luber, hatinya itu lapang, luber.
Kemudian kita mingle luber dengan yang lain.
Ini semua menunjukkan satu pesan moral yang tinggi sekali.
Bahwa setelah kita mohon ampun kepada Allah.
Diampuni dosa-dosa kita.
Kemudian kita perkuat di sosial.
Dan kita saling memaafkan.
Ini satu ajaran dan tradisi bagus sekali.
Makanya kalau Anda lihat.
Ketika pulang mudik itu terjadi kendaraan.

Tapi tidak dalam suasana kemarahan.
tapi tidak dalam suasana kemarahan
Artinya mereka lapang.
Jika terjadi tontonan bola, desak-desakan ngapok.
Tapi ketika Lebaran nggak ada amuk-amukan itu.
Ini kan pengaruh dari training spiritualitas waktu puasa.
Dan itulah mestinya.
Perilaku umat beragama itu seperti itu.
Ketika kumpul jangan marah-marah.
Tapi hatinya lapang, damai, saling membantu.
Baik.
Prof Komar, kebiasaannya juga tidak lepas.
Dari Hari Idul Fitri.
Adalah sering kali demi keluarga ini kita loyal.
Di hari yang fitrah ini.
Namun sering kali terjadi seperti menimbulkan utang.
Nah, mengatur ini seperti apa, Prof Komar?
Pak.
Ya, utang itu mungkin kan.

Ingin ikut gembira ya.
Jelas perlu ada pendidikan.
Kita jangan berlebihan, tidak mampu.
Mampu ya jangan. Dan
Juga.
Kenapa kita perlu zakat?
Hanya seperti itu.
Agar kegembiraan itu bisa dirasakan bersama-sama.
Kedua, orang yang kaya.
Itu juga jangan berlebihan.
Tapi saya melihat Idul Fitri.
Orang nggak berlebihan kok.
Pakaiannya pun sederhana, paling juga makan.
Semahal-mahal makan kan juga seberapa sih?
Jadi hemat saya.
Masih dalam batas batas.
Sederhana.
Baik, saya minta dari
Prof Komar memberikan.
Himbauan kepada kita semua.
Dan juga bagaimana sebenarnya bijak.
Dalam bersilaturahmi di tengah pandemi.
Meskipun sudah ada pelonggaran.
Artinya kita tidak boleh terbuai.
Dengan pelonggaran yang dilakukan oleh pemerintah.
Apa himbauan Anda kepada
Warga yang tengah mudik saat ini termasuk juga.
Yang tidak mudik agar.
Sama-sama sehat walafiat dan juga.
Tidak ada lonjakan kasus setelah.
Ya, pertama jangan lupa.
Pakai masker di mana pun ya.
Tangan. Dan tangan itu.
Dengan pakai masker dan tetap.
Saya berharap, saya yakin.
Kalau itu dijaga.
Insya Allah dan kita.
Pak.
Baik, terima kasih.
Atas waktunya Rektor.
Prof. Komarudin Hidayat.
Atas diskusinya jelang.
Penetapan 1 Syawal.
empat puluh tiga jeria meskipun belum ada
Penetapan, tapi saya ucapkan kami dari
Keluarga Transmedia. Selamat.
Hari Raya Idul Fitri, Prof. Komar.
Mohon maaf lahir batin.
Assalamualaikum, Prof Komar.